Kanwil Kemenkumham Jawa Barat menjatuhkan sanksi terhadap Setia Novanto.
Berupa pemindahan dari Lapas Sukamiskin Bandung ke Lapas Gunung Sindur, Bogor, Jumat tengah malam.
Sanksi tersebut diberikan setelah mantan Ketua DPR RI tersebut terbukti menyalahi izin berobat ke rumah sakit.
Dengan belanja keramik di Padalarang, Kabupaten Bandung Barat.
Yang tersebar di media sosial sejak Jumat siang.
Setia Novanto langsung dipindahkan dari Lapas Sukamiskin Bandung ke Lapas Gunung Sindur Bogor.
Dengan pengawasan maksimum Jumat tengah malam.
Selain memindahkan ke Lapas Gunung Sindur, atas kejadian tersebut Kanwil Kemenkumham Jawa Barat
Juga akan memeriksa intensif terhadap petugas pengawalan Setia Novanto.
Sebelumnya Setia Novanto mengajukan izin berobat dan rawat inap untuk penyakit jantung.
Serta gejala lengan yang tak bisa digerakkan di rumah sakit swasta di Bandung sejak 12 Juni.
Satu rutan yang super maksimum security. Dan atas nama pimpinan wilayah Kementerian Hukum dan HAM.
Saya memohon maaf kepada publik, kepada aparat penegak hukum.
Bahwa apa yang terjadi hari ini adalah murni kelemahan dan kesalahan kami.